Dalam waktu dekat, pemerintah akan meluncurkan program paket obat gratis bagi pasien COVID-19.
Sebagian dari obat-obatan tersebut diproduksi di dalam negeri dan selebihnya diimpor dari luar negeri.
Hal ini disampaikan oleh juru bicara Kementerian Komunikasi dan Informatika, Dedi Permadi.
Saat memberikan keterangan pers terkait penanganan COVID-19 di masa PPKM darurat.
Dedi menjelaskan saat ini pemerintah telah menyiapkan program pemberian obat gratis untuk pasien COVID-19.
Pemberian obat ini akan dilakukan secara bertahap dan distribusinya akan melibatkan berbagai elemen agar pemberian obat tepat sasaran.
Dalam rangka pemenuhan kebutuhan obat-obatan, pemerintah telah memutuskan untuk menyiapkan 300.000 paket obat.
Yang akan dibagikan secara gratis dan bertahap kepada masyarakat.

Obat gratis tersebut akan dibagikan kepada pasien COVID-19 yang memiliki gejala ringan dan orang tanpa gejala atau OTG.
Paket akan disediakan oleh Kimia Farma dan didukung oleh TNI.
Sedangkan pembagian paket ini akan dilakukan oleh Babinsa, Babin Kantibmas, dan berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan.
Serta puskesmas setempat.
Peluncuran paket obat gratis tersebut akan dilakukan oleh Bapak Presiden dalam minggu ini.